AT 67 tahun adalah orang yang diduga mencabuli anak tirinya AM 18 tahun hingga hamil dan melahirkan.
Peristiwa ini terjadi di Kampung Pulau Rengas, Sindang Jaya, Cabang Bungin, Kota Bekasi.
Tersangka mencabuli anak tirinya ketika istrinya atau ibu kandung korban sedang pergi ke pasar.
Demi menyalurkan nafsu bejatnya, tersangka yang bekerja sebagai kuli bangunan mengiming-imingi korban akan dibelikan telepon genggam.
Hubungan terlarang yang diakui tersangka terjadi sejak 2022 itu membuat korban hamil dan pada 25 Maret lalu melahirkan.
At ternyata tak mau bertanggung jawab.
Bayi yang baru saja dilahirkan anak tirinya dibunuh dengan cara dimasukkan ke ember.
Aksinya ini terbongkar ketika warga curiga mengetahui tersangka.
Memaksa petugas penggali kubur memakamkan jasad bayi.
At akhirnya ditangkap polisi pada 28 Maret.
Ayah tiri ini membujuk anak perempuan ini yang anak tirinya untuk melakukan hubungan persetubuhan ya, hubungan badan.
Dengan mengiming-imingi sesuatu kepada anak tirinya tersebut.
Malam. Malam. Iya. Istri sendiri ada?
Iya, belanja-belanja.
Lagi belanja. Tapi sempat tahu, Pak.
Saat ini tersangka ditahan di Polres Bekasi dan jika terbukti bersalah melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak,
At akan terancam hukuman 15 tahun penjara.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.